Aku akan jadi kaya.
Ina! Iya, Pak. Kasih upah mereka.
pak pak pak
Ada apa? Ada orang tuh di luar.
Gak tahu diri tuh orang.
Lu nggak ada otaknya.
Ini ada kabar baru, Be.
Kabar baru sih kabar baru.
Lu kan tahu kalau siang gua tidur.
Kalau malam gue begadang.
Ntar aja lah marahnya.
Nih, gue dapet alamat bandar togel yang baru.
Pasti banyak duitnya.
Ini baru sasaran empuk.
Sasaran empuk sih sasaran empuk, Be.
Ini kerja aja belum, hasilnya aja belum.
Udahlah, jangan ragu-ragu lagi, Be.
Sekarang dia lagi banyak duit.
Kemarin kagak ada yang kena satupun juga.
Jadi bandar ngeruk duit.
Cepet sih, duit susah banget.
Tapi kalau nggak ada hasilnya.
Gua nggak bakalan percaya sama lu seumur umur.
Percayalah be sama gue.
Masa gini aja gak percaya.
Giliran sama duit lirik.
Lo. Ah, siapa juga.
Duit. Bener nih ya.
Itu namanya Pak Yunus.
Kalau udah megang duit, muji.
Ada apa sih, Pak?
Ini ada sasaran baru.
Kok dibawa ke sini sih, Mas?
Iya, ini berisi nyawa tuyul kita.
Dan aku akan minta raga mereka pada kuncen.
Kamu lihat ya coba.
Kembali kepadaku. Kau curang, Kuncen. Lagi pula aku sudah
Prajurit itu. Jadi berikan.
Kau. Jadi tuyul!
Ada apa, Mas? Aku mimpi Kuncen mengutukku jadi tuyul.
Mas, jangan pergi ya, Mas. Aku takut mimpi itu jadi kenyataan. Enggak akan. Kuncen.
Nggak akan berbuat begitu sama aku. Tapi... Udahlah, kamu gak usah khawatir.
Pokoknya aku pulang buat tuyul kita. Aku janji, ya. Aku pergi. Hati-hati ya, Mas.
Ini luar biasa. Aku akan jadi kaya.
Ina! Iya, Pak. Kasih upah mereka.
bangun sudah pagi
lihat ada apa ini
Aman.
lihat ada apa ini
oh kamu mau nyusuk
beri saya saham ya sudah pergi sekarang
dasar puyul madu
Eh.
Sudah pagi.
Hah? Ada apa ini? Hah?
Oh, lu mau nyusu?
Beringas amat. Ya udah pergi sana.
Dasar tuyul ngadol.
Eh, tuyul-tuyul, pada mau lari ke mana lo?
Toples bakal.
Lo. Gua udah pengalaman nangkep tuyul. Kali ini gua nggak bakalan gagal.
Sialan, ada anak manusia mau nangkep tuyul.
Pak, Pak, tuyul Pak ya? Pak, tuyul.
Seumur hidup baru saya ngeliat, Pak. Pak, tangkap, Pak. Pak, tangkap.
Pak, itu keranjang menangkap tuyul itu, Pak.
Pak, Pak, Pak, Pak. Tolongin tuyul itu, Pak, mau tangkap, Pak.
Aduh, Pak, ya, Pak, Bapak kan punya ilmu.
Ya, nggak dapat. Rasain lo, nggak canggih. Kupon apa tuh? Ya.
Gue jadi terbang deh, hilang deh.
Siapa sih itu anak manusia yang kurang ajar?
Dasar dukun, udah kalah masih ngomel-ngomel lagi.
Tunggu ya pembalasan gue ya.
Tuyul sudah berubah jadi sinar.
Tuyulnya ketangkep.